Maureen Hitipeuw, wanita keturunan Ambon Manado berusia 43 tahun ini.
Sudah 5 tahun mengurus anak tunggalnya, Alexander Ron, seorang diri.
Sebagai ibu tunggal, Maureen sadar punya banyak tantangan yang harus dihadapi oleh single mom.
Dimulai dari stigma buruk masyarakat, trauma, dan kesepian.
Saya tahu banget bagaimana beratnya berjuang untuk bangkit gitu ya.
Untuk berdamai dengan masa lalu.
Berdamai dengan Pak mantan suami gitu ya, kalau bisa berdamai gitu kan.
Kemudian bagaimana harus secara ekonomi harus bangkit lagi gitu.
Yang tadinya saya sendiri juga adalah ibu tunggal, ibu rumah tangga gitu.
Yang betul-betul nggak kerja, saya berhenti kerja.
Setelah menikah gitu ya, jadi ibu rumah tangga full 5 tahun.
Kemudian begitu bercerai saya harus mikir gimana nih bisa survive gitu kan, ada anak gitu.
Walaupun penting ya untuk kita.
Membantu, mendukung, memberikan support untuk ibu-ibu tunggal ini supaya.
Satu, mereka bisa berdaya bangkit untuk dirinya.
Kedua, supaya mereka bisa jadi ibu yang tangguh untuk anak-anaknya gitu ya.
Supaya juga mereka tidak mewariskan trauma luka batin, kepahitan hati ke anak-anak gitu.
Melewati perjalanan panjang selama 11 tahun untuk bangkit dan sembuh dari luka batin.
Wanita yang akrab disapa dengan Oyen ini.
Mendirikan Yayasan Single Mom Indonesia atau SMI pada 2009.
Ia bercita cita mengubah stigma buruk di tengah masyarakat terhadap ibu tunggal.
Dan membangun ruang aman untuk bercerita dan berbagi pengalamannya.

tapi karena saya tidak berada di luar sana saya tidak bisa berbicara saya harus berbicara dengan orang lain
saya juga harus berbicara dengan orang lain saya juga harus berbicara dengan orang lain

Karena saya tidak menemukan itu, akhirnya saya mencurahkannya dengan blogging waktu itu.
Nah, lewat blog itu saya banyak berkenalan dengan ibu tunggal lainnya di Indonesia.
Dan akhirnya tercetuslah ide, ya udah kenapa nggak bikin aja komunitasnya.
Berawal dari komunitas Facebook Group.
Kini, SMI telah merangkul lebih dari

Menjadi wadah untuk membantu dan mendukung para ibu tunggal lain untuk bangkit.
Dan berdaya secara finansial bagi diri sendiri.
dan berdaya secara finansial bagi diri sendiri
Untuk kita membantu, mendukung, memberikan support untuk ibu-ibu tunggal ini.
Supaya satu, mereka bisa berdaya bangkit untuk dirinya.
Kedua, supaya mereka bisa jadi ibu yang tangguh untuk anak.

Mereka tidak mewariskan trauma luka.

Maurin berharap bisa merangkul lebih banyak lagi ibu tunggal.
Bekerja sama dengan pakar ahli untuk memberdayakan kemampuan para ibu tunggal.
Sehingga bisa menjadi ibu tangguh dan bahagia untuk dirinya dan orang-orang di sekitarnya.
Mentari Detanzil, Maria Oktober, Jakarta.